Kepala Badan Intelijen Negara BIN Jenderal Polisi Purnawirawan Budi Gunawan.
Yakin bahwa pembaruan Sekolah Tinggi Intelijen Negara atau STIN bisa menjadi sekolah intelijen yang berkelas dunia.
Salah satunya dengan dibukanya program studi baru, yaitu Magister Terapan Intelijen Medik.
Yang sangat dibutuhkan Indonesia menghadapi pandemi sekarang dan juga berikutnya?
Bertempat di Sekolah Tinggi Intelijen Negara, Stin Sentul, Bogor, Jawa Barat.
Kepala BIN Jenderal Polisi Purnawirawan Budi Gunawan membuka area Kesatrian Bung Karno.
Budi Gunawan didampingi oleh Ketua DPR Puan Maharani, Ketua MPR Bambang Soesatyo,
Menpan RB Cahyokumolo, Seskab Pramono Anung, dan juga pejabat lainnya.
Pada masa 4 tahun kepemimpinan Budi Gunawan, STIN mengalami modernisasi kampus pendidikan intelijen.
Salah satunya dengan program studi baru, yaitu Magister Terapan Intelijen Medik.
Acara dibuka dengan penampilan apik Gita Sandi Astara Drum Corps dan Gita Mahaswara Orkestra.
Serta Gita Swarananta Choir.
Tidak hanya itu, para taruna dan taruni ini juga menampilkan.
Aksi bela diri tarung derajat dan juga aksi Dik Intelsus Badan Intelijen Negara yang mempunyai kemampuan khusus.
Dalam upaya melumpuhkan ancaman nasional yang sekarang dan nyata-nyata berbahaya.
Dalam kegiatan ini, Stin juga menganugerahi pejabat negara sebagai warga kehormatan.
Dengan mengenakan baju khusus dari Badan Intelijen Negara.
Dalam sambutannya, Budi Gunawan mengatakan pembaruan dan transformasi yang dilakukan STIN.
Akan menjadi catatan sejarah.
Pembaruan STIN ini merupakan bagian dari langkah yang penting untuk meningkatkan kemampuan.
Sumber daya manusia intelijen BIN dalam menghadapi dan mengatasi berbagai potensi ancaman.
Yang membahayakan terhadap keselamatan, keutuhan, dan kedaulatan NKRI.
Maka BIN telah menyelenggarakan pendidikan intelijen khusus Rajawali tahun
2020. Dengan pola baru.
Untuk menyiapkan.
dan juga untuk mencari penyelenggaraan yang berbeda
dan juga untuk mencari penyelenggaraan yang berbeda

Yang handal, tangguh, dan berkelas dunia sesuai dengan dinamika ancaman dan tantangan tugas ke depan.
Dalam acara ini, Presiden kelima RI Megawati Soekarno Putri secara virtual juga menyematkan pesan penting dari Bung Karno.
Berisi quotes, sekali merdeka, tetap merdeka, sejatinya merdeka.
Biar badan hancur lebur, jiwa kita tetap merdeka.
Sementara itu, Ketua DPR RI Puan Maharani yang merupakan perwakilan dari keluarga Bung Karno.
Mengapresiasi pengembangan pembaruan, inovasi, dan internasionalisasi di berbagai bidang yang sedang dilakukan BIN melalui STIN.
Negara meletakkan harapan yang besar pada pundak BIN, kepada STIN.
Untuk melahirkan sumber daya manusia intelijen Indonesia yang memiliki pengetahuan.
Memiliki kecerdasan, dan memiliki rasa pengabdian tinggi kepada bangsa dan negara dalam menjalankan tugas-tugasnya.
Selain itu, Kepala BIN Budi Gunawan juga meresmikan patung Bung Karno yang berdiri gagah di halaman Gedung STIN.
Patung ini bertujuan agar setiap insan akademis STIN selalu mengingat sejarah perjuangan dan sifat pantang menyerah Bung Karno.
Dan selalu mendengung-dengungkan nasionalisme dan persatuan bangsa.
Tidak hanya itu, Kepala BIN juga meresmikan Intelligence Knowledge Center and E-Library.
Inovasi dilakukan dengan mensinergikan human intelligence, technology intelligence, serta data science.
Diharapkan ke depannya kampus ini akan menghasilkan prajurit perang pikir dan beroperasi bayang-bayang yang berkualifikasi world class intelligence.